Di Sukoharjo, Jawa Tengah, ada perusahaan yang mengolah masakan serba kambing secara instan dan menjualnya dalam kemasan.
Jadi, Anda tidak perlu repot antri di restoran karena aneka hidangan cepat saji ini bisa dibeli secara online.
Daging kambing dipresto dengan bumbu dan kuah agar terasa lembut.
Menu yang tersedia bervariasi, mulai dari gulai kambing, tongseng, sate kambing, hingga tengkleng.
Masakan daging kambing ini kemudian dikemas dan bisa bertahan selama 1 tahun.
Jika Anda menginginkan hidangan kambing yang dimasak langsung, mungkin bisa memilih kambing bakar hot plate.
Mau mencoba membuat sendiri? Begini caranya.
Daging kambing direbus hingga berbuih, lalu masukkan merica dan asam jawa.
Aduk dan masak selama sekitar 2 jam.
Oh iya, buih hasil merebus daging kambing harus dibuang ya, agar bau kambing tak tercium saat disantap nanti.
Setelah matang dan bumbu meresap, masih ada proses selanjutnya.
Daging kambing direndam dengan kaldu margarin dan merica.
Siram daging dengan kuah hingga airnya menyusut.
Terakhir, bakar daging di atas arang.
Kalau tak suka dibakar, daging juga bisa digoreng.
Olahan kambing lain yang tak kalah nikmat adalah tengkleng.
Manis, asin, gurih, dan pedas.
Perpaduan rasa inilah yang dirasakan saat mencicipi tengkleng kambing goreng tempur.
Menu kuliner daging kambing yang berada di Desa Tempursari, Kecamatan Candimulyo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Bahan baku pembuatan tengkleng goreng tempur ini adalah 12 potong tengkleng atau tulang kambing.
Adapun bumbu yang disiapkan adalah.
Bawang merah, bawang putih, merica, jahe, kunyit, cabai, kemiri, ketumbar, lengkuas, cengkeh, daun salam, gula jawa, serta garam dan santan.
Rebus tulang atau balungan kambing dengan air hingga matang dan empuk selama kurang lebih 20 menit, kemudian ditiriskan.
Untuk bumbu dan rempah seperti bawang putih, bawang merah, merica, kunyit, jahe, ketumbar, lengkuas, serta kemiri ditumbuk hingga halus.
sedangkan untuk perbuatan tengkleng kambing kita akan membuatkan perbuatan tengkleng
Untuk kuah gulai, bumbu yang sudah dihaluskan dimasak dan dicampur dengan santan.
Kemudian potongan tengkleng dimasukkan ke dalam bumbu dan dicampur dengan kuah gulai serta kecap manis.
Tunggu hingga bumbu meresap.
Tengkleng kambing goreng pun siap disajikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.